Selanjutnya, yang paling penting bagi tentara adalah moralitas dan semangat juangnya.
Ini pun dipaprasin.
Begitu saya turun, maka semua yang terbaik dicabut.
Kepala Badan Intelijen Strategis, Majen TNI Elias, dialah yang menyelesaikan Poso.
Silakan diskusi dengan siapa pun, siapa yang menyelesaikan Poso.
Tetapi dicopot sampai dengan sekarang tanpa jabatan.
Termasuk Direktur A, Komandan Satuan Tugas Intelijen yang membongkar senjata.
Sekarang pun copot tanpa jabatan.
Investasi sumber daya manusia di TNI itu adalah jabatan-jabatan tersebut.
Panglima Divisi Infanteri 1, Panglima Divisi Infanteri 2.
Dicopot sampai dengan sekarang tanpa jabatan.
Komandan Jenderal Kopassus masuk Pangdam 13 Merdeka dicopot sama sekarang tidak ada jabatan.
Saya tidak salah menyebutkan orang-orang yang bermasalah menempati jabatan-jabatan strategis.
Yang paling penting adalah setiap prajurit bertanya.
Apa tolok ukur keberhasilan?
Padahal prajurit bukan itu yang dicari.
Tidak bisa menghadirkan TNI dengan cara itu.
Karena setiap prajurit TNI, termasuk purnawirawan yang ada di sini,
Dalam hati nuraninya, dalam pikirannya.
Bukan mencari harta dan jabatan.
Tetapi setiap prajurit TNI yang dicari adalah.
Kapan dan bagaimana supaya saya bisa jadi pahlawan?
Tidak mungkin bisa dikerdilkan.
Wong rakyatnya saja berusaha untuk jadi pahlawan di sini buktinya kok.